Kita ke informasi lainnya, mendekati hari raya, biasanya meminjam ke rentenir bisa dibilang mudah, tidak berbelit dan cepat.
Namun bunga pinjaman yang membengkak dapat menjerat peminjamnya.
Satgas Anti Rentenir hadir di Kota Bandung untuk membantu warga menuntaskan jeratan rentenir atau lintah darat.
Putri Aprilia adalah warga kota Bandung yang sempat terjerat utang ke rentenir.
Ia mengaku mudahnya meminjam ke rentenir membuatnya tergiur untuk mengatasi kesulitan biaya hidup sehari-hari.
Karena pada saat pengajuan, kan kalau pengajuan itu ke bank nih misalnya ya, itu ribet kan, dan itu butuh waktu yang lama proses.
Saya pernah mencoba juga itu ke bank-bank, cuman ada yang ditolak, ada pun yang di-approve tapi lama gitu.
Sedangkan kebutuhan kan mendesak sekali.
Warga Kota Bandung yang terbelit utang dengan rentenir seperti Putri, kini dapat melapor ke Satgas Anti Rentenir yang dibentuk pemerintah Kota Bandung Desember 2017 lalu.
Satgas Anti Rentenir bertugas.
Memberikan sosialisasi dan penyadaran kepada warga akan bahaya rentenir.
Satgas juga membantu secara finansial dan advokasi.
Bantuan finansial berupa uang sebesar maksimal 10 juta rupiah.
Sementara bantuan advokasi atau mediasi berupa bantuan penyelesaian perkara hutang secara hukum.
Sejak Januari hingga April 2018 ini, ada 160 warga yang terjerat utang yang melapor.
Di antaranya sudah dibantu.
Mereka harus mengumpulkan KTP, KK.
Kemudian yang kedua, syarat non administrasi.
Salah satunya adalah mereka harus korban rentenir.
Kemudian yang kedua, mereka juga harus pinjam ke rentenirnya untuk kebutuhan-kebutuhan yang sifatnya primer.
Serta pendapatan bulanan harus di atas upah minimum regional.
Atau UMR.
Yati merupakan salah satu warga yang dibantu oleh tim Satgas Anti Rentenir.
Yati sempat bekerja di PT Dirgantara Indonesia.
Namun dirumahkan tahun 2013.
Tahun lalu, ia terpaksa meminjam ke rentenir karena tak ada biaya untuk kebutuhan sehari-hari dan sekolah ketiga anaknya.
Karena itu yang mendesak ya.
Waktu itu kan anak saya harus ujian atau mau tes ke Garuda juga kan.
Perlu biaya yang sangat mendadak.
Ada panggilan untuk kerja.
Misalkan nih panggilannya itu malam, harus berangkat pagi ya, harus sudah ada di Jakarta.
Kita kan belum siap kondisi keuangan.
Jadi bunga diringankan gitu.
Selain membantu warga, Satuan Tugas juga menindak pelaku rentenir baik individual maupun koperasi.
Tentu melalui pengawasan dan pembinaan.
Ataupun misalkan mereka betul-betul sudah nakal, maka nanti akan ada upaya pembubaran terhadap oknum-oknum koperasi tersebut.
Satgas Anti Rentenir juga akan memberikan suntikan dana bagi warga yang sudah terbebas dari jerat rentenir untuk modal usaha.
Dana tersebut bersumber dari anggaran Dinas Koperasi Bidang Pengawasan, kerjasama dengan mitra koperasi, serta swadaya masyarakat.
Bagi warga yang membutuhkan bantuan bisa menghubungi call center.
Atau datang ke kantor Sekretariat Satgas Anti Rentenir di Jalan Soekarno Nomor 1 Kota Bandung.
Andiani Pratiwi, Bandung.